Long weekend kali ini masuk dalam musim kemarau.
Suhu siang hari di Surabaya, Jawa Timur berkisar 33 derajat Celcius.
Lokasi liburan bersuhu dingin bisa menjadi referensi Anda.
Ya, di Trans Snow World Surabaya, Anda bisa belajar ski.
Dengan salju dan suhu ruangan berkisar 6 hingga 7 derajat Celcius.
Lokasi liburan ini tidak hanya menjadi sarana ngadem, namun juga olahraga ski.
Untuk belajar ski di Trans Snow World Surabaya, disediakan perlengkapan dan instrukturnya.
Tahap pertamanya kita belajar berjalan di jalanan datar.
Jatuh bangun saat latihan pun harus dilalui.
Aduh ya Allah, dasar ini ya memang mama nggak tahu diri. Aduh gimana nih Mas? Ini bahkan untuk bangun juga susah nih. Oh jadi miring dulu. Oh ya Allah, maafkan ya Mas ya, saya merepotkan.
Tapi tetap seru loh. Jadi ini masih belajar di tahap yang datar ya, Mas, ya.
Juga masih harus ada tekniknya.
Ya Mas, Mas, saya semangat belajar lagi, Mas. Maaf ya merepotkan sekali lagi.
Oke, siap Mas. Kuat nggak? Berat loh ini.
Bila selesai latihan berjalan di jalanan datar,
Berikutnya belajar meluncur dengan didampingi instruktur.
Allahu Akbar. Ya.
Anda nunggu saya jatuh? Ternyata tidak.
Jadi ya benar-benar seru banget.
Meskipun saya masih tahap tandem ya.
Tapi luar biasa, benar-benar adrenalin.
Bisa lepas emosi teriak-teriak.
Semua masalah hilang, utang-utang lupa.
Sampai 30 menit sering ya jatuh-jatuh seperti itu.
Tapi itu sudah terbiasa.
Dan aman kok.
Jadi salju di sini kan cukup gembur.
Jadi ketika jatuh nggak akan menimbulkan goresan atau yang lain-lainnya.
Tapi kita juga kasih helm untuk pengamannya juga.
10 sampai 30 menit jatuh-jatuh.
Tapi nanti akan terus dilatih dengan si ski instrukturnya sampai bisa.
Sampai meluncur dengan lihai seperti itu.
Ya, Trans Snow World sendiri merupakan satu naungan dengan CNN Indonesia TV.
Keasikannya masih berlanjut.
Jadi habis asik main di dingin-dingin, saatnya kita menikmati makan di dingin-dingin.
Nah, di sini masih di area Trans Snow World.
Dalamnya ini lengkap banget.
Ada aneka sate-satean.
Ada oktopus, otak-otak, terus kemudian shrimp dan lain sebagainya.
Sosis juga lengkap.
Ini bisa digoreng maupun dibakar.
Tapi kita juga ada menu khas Indonesia ya.
Ini siapa yang nggak suka?
Bakso halus, cincang, urat pedas sama keju.
Mbak, aduh, ini menggiurkan sekali.
Saya mau satu ya yang pedas.
Nih, kelihatan ya.
Cabenya bergelimpang.
Lalu kita bisa meracik bumbunya dan menikmatinya.
Bismillahirrahmanirrahim, kita coba ya.
Benar-benar mantap, surantap surga dunia.
Dan baik makanan maupun minuman yang ada di area Trans Snow World ini dimulai dari harga Rp25.000 per porsinya.
Dan masih bisa lebih murah kalau ada promo tiket bundling.
Mari kita lanjut makan lagi ya.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Trans Snow World Trans Icon Surabaya.